Kalau kau bawa uang 3.000 ringgit.
Aku bebaskan mereka.
Itu dia orangnya, Ayah.
Alap-alap Laut Kidul.
Aku tantang kalian satu persatu untuk melawan.
Bocah tidak tahu diuntung.
Kamu belum tahu siapa Dadung Auk.
Kamu tidak berani.
Siapa pun yang melewati sini.
Apalagi dia menuju ke sana.
Itu sudah merusak rencana yang diatur oleh.
Sì.
yang ada di dalam
Prajurit dari mana?
Apa yang terjadi?
Kami dirampok oleh gerombolan Gagak Lodra.
Gerombolan Gagak Lodro.
Adipati diculik oleh gerombolan itu.
Rasanya aku sering sekali mencium minyak wangi ini.
Ya, minyak wangi dari tubuhnya Melati.
Prajurit ini dari Kadipaten Pati.
Dan gerombolan Gagak Lodra itu.
Sudah menculik Adipati Pati.
Dan Melati ikut dalam penculikan itu.
Aku harus segera menghadangnya.
Aku minta tebusan.
Untuk Kanjeng Adipati.
Untuk Demang Sleman.
500 ringgit.
Dan untuk gadis yang cantik itu.
Tidak usah mahal-mahal.
Cukup 1.500 ringgit saja.
Ada orang menuju ke sini.
Kami sudah mengejarnya.
Tapi kami kehilangan jejak, Ki.
Kalian tenang saja.
Tempat ini aman.
Tidak ada yang tahu tempat ini.
Aku sudah menemukanmu.
Kalau kau bawa uang 3.000 ringgit.
Aku bebaskan mereka.
Ya.
Dia orangnya, Ayah.
Alap-alap Laut Kidul.
Aku tantang kalian satu persatu untuk melawan.
Bocah tidak tahu diuntung.
Kamu belum tahu siapa Dadung Auk.
Kamu tidak berani melawan.
Karena kamu takut melawanku satu persatu.
Kurang ajar. Ayo.
Kamu sekarang berhadapan denganku.
Untuk melawan gerombolan kelas teri sepertimu.
Cukup 30 jurus kau akan mati.
sudah sepuluh jurus
sepuluh jurus bagi kau
Sudah 10 jurus. Orang ini.
Sebaiknya kamu menyerah.
Siapa yang ingin menjadi pemimpin kalian seperti patung hidup ini?
Akan kuhabisi kalian satu persatu.
Jika kalian masih ingin melihat matahari terbenam di sore hari.
Membebaskanmu perkara gampang.
Sekali totok kamu akan bebas.
Tapi jawab dulu pertanyaanku.
Kamu kerjasama dengan Belanda.
Dalam keadaan seperti patung begini.
Aku akan melemparkan kamu.
Ke sungai untuk jadi santapan buaya.
Jangan lemparkan aku ke sungai.
Maka dari itu.
Lekas jawab pertanyaanku.
Aku memang dibayar oleh Belanda.
Selain gerombolan Gagak Lodra yang kamu pimpin.
Ada gerombolan lain yang dibiayai oleh Belanda.
Dan banyak lagi yang lain.
Aku tidak ingat semua.
Pembesar Kadipaten Pati.
Pembesar Kadipaten Pati.
Kamu pasti tahu.
Siapa yang menembakmu?
Segerombolan perampok yang bekerja sama dengan Belanda.
Yang mengatasnamakan dirinya Gagak Lodra itu.
Adalah pembesar Adipati Pati.
Sebagai penguasa di Kadipaten Panti.
Di sana yang memiliki bedil, Kanjeng.
Di Kadipaten Pati.
Semua Raden punya bedil.
Siapakah yang bersekutu dengan Belanda?
Yang mengkhianati kita, Kanjeng.
Kamu berani memerintah.
Saya seorang adipati.
Apabila perkataan saya tidak berkenan untuk Kanjeng.
kisah yang lebih mengharuskan
biasanya tidak ada apa apa
Sama sekali saya tidak tahu.
Andika Senopati khusus Gusti Sultan Agung.
Atas nama Sultan Agung dari Mataram.
Saya mohon Kanjeng kembali ke Kadipaten Pati.
Sebaiknya kamu juga pulang.
Kamu anggota Wirasandi.
Ada yang ingin aku bicarakan kepadamu.
Tapi sekarang bukanlah waktu yang tepat.
Aku juga sama Melati.
Ada banyak hal yang ingin saya sampaikan kepadamu.
Nanti kita cari waktu yang tepat ya, Kang.
Sekarang aku juga harus ke Pati dulu.
Ada yang harus aku selidiki di sana.
Pegang saja, Kakang.
Kalau kau berkeringat.
Hapuslah keringatmu dengan itu.
Dan kenanglah aku.